Baik, kita ke informasi berikutnya. Polda Jawa Timur mengambil alih penyelidikan kasus robohnya
Girder Jalan Tol Pasuruan Probolinggo di Kecamatan Grati, Pasuruan, Jawa Timur.
Tim Labfor Polda Jawa Timur langsung melakukan penelitian.
Guna mengetahui penyebab robohnya proyek nasional tersebut yang menewaskan satu pekerja.
Senin siang, tim Laboratorium Forensik Polda Jawa Timur
Terjun ke lokasi proyek Tol Pasuruan Probolinggo di Kecamatan Grati Pasuruan.
Tim Labfor mengumpulkan barang bukti dan melakukan penelitian penyebab robohnya girder proyek tol tersebut.
Kabid Humas Polda Jawa Timur Kombes Polisi Frans Barung Mangera menyatakan
Kasus robohnya girder jalan tol ini kini diambil alih oleh Direktorat Reskrim Umum Polda Jawa Timur.
Mengingat proyek tersebut merupakan proyek nasional yang memiliki dampak luas.
Saat ini polisi masih menyelidiki dugaan unsur kelalaian.
Hasil penelitian Labfor baru bisa dipaparkan pekan depan.
Penyelidikan kita akan masuk kepada yang namanya.
Kasus yang terjadi di 359 yaitu karena lalainya.
Unsur lalai menyebabkan orang lain meninggal dunia.
Karena ini bukan di jalan raya, maka ini ditangani oleh Direktorat Kriminal Umum Polda Jawa Timur.
Tol Pasuruan Probolinggo yang masih dalam proses pembangunan.
Hari Minggu kemarin roboh saat proses pemasangan girder.
Akibatnya satu pekerja tewas serta dua lainnya mengalami luka.
Wahyu Pratama, Surabaya.